Selanjutnya, gempa magnitudo 5,1 mengguncang Pangandaran pada Minggu siang sekitar pukul 14.11 waktu Indonesia Barat.
Getaran gempa terasa sampai Tasikmalaya. Warga yang panik bahkan berhamburan keluar.
Warga Kampung Cidahu, Desa Mekarwangi, Kabupaten Tasikmalaya sempat panik saat gempa mengguncang wilayah Pangandaran terasa sampai Tasikmalaya.
Warga yang sedang beristirahat usai silaturahmi di hari pertama Lebaran keluar rumah karena panik dan takut bangunan roboh.
Menurut warga, meski hanya sebentar, getaran terasa cukup kuat sehingga warga berhamburan keluar.
Dari informasi laman resmi BMKG, titik pusat gempa bermagnitudo 5,1 ini berada di 90 km barat daya Pangandaran dengan kedalaman 13 km.
Barusan ada gempa, tapi cuma beberapa detik aja sih. Tapi sempat semuanya panik keluar rumah.
Karena emang belum ada laporan ya berapa skala Richternya.
Berasanya sangat ini sekali, sangat berasa banget gitu.